Sabtu siang angin puting beliung melanda permukiman warga di Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan.
Sekitar 15 rumah warga rusak akibat terjangan angin dahsyat ini.
Satu di antaranya rata dengan tanah.
Inilah detik-detik video amatir angin puting beliung yang menghantam permukiman warga di lingkungan Padongko dan
Garongkong, Kelurahan Mangempang, Kecamatan Barru, Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan.
Angin disertai dengan hujan lebat merusak setidaknya 15 rumah warga di bagian atap.
Satu rumah di antaranya rata dengan tanah dihempas oleh angin dahsyat ini.
Warga sempat panik dengan kejadian yang berlangsung sangat cepat ini.
Warga saat ini membutuhkan bantuan terutama terpal sebagai atap darurat untuk perlindungan sementara.
Dari hujan yang intensitasnya masih sangat tinggi sejak seminggu terakhir.